Ya, pemirsa, berikut adalah laporan dari keluarga korban.
Ya, saya kebetulan salah satu penumpang Batik Air yang dari Halim menuju Makassar.
Yang seyogianya terbang jam 18.50, tetapi sedikit delay, setengah jam kurang lebih lah.
Jadi kita naik pesawat itu setengah 8.
Kemudian naik pesawat saya kira tidak ada masalah.
Tapi ketika mau take off, nah di situlah badan sayap Batik Air ini menabrak pesawat kecil.
Ya, nah, itu.
Saya tidak tahu, yang jelas pesawat kecil.
Untuk penumpang sendiri cara turunnya?
Alhamdulillah karena pesawatnya penumpangnya juga tidak cukup banyak, kurang lebih 40, 50-an.
Sehingga untuk evakuasi turun ke darat tidak terlalu lama waktunya, jadi agak cepat gitu.
Dengan mengundang apa?
Ya itu darurat, pintu darurat.
Tangga darurat. Pada saat penumpang turun itu, Pak, kondisi pesawat itu masih terbakar atau?
Ya, saya kebetulan duduk di bisnis kelas di 3A sebelah kiri, jadi sayap yang kena itu nabrak itu sebelah kiri.
Jadi kelihatan sekali saya dari depan.
Ketika saya lihat ada sedikit habis nabrak gitu loh.
Jadi kemudian ada percikan-percikan api, kemudian api itu semakin membesar ke badan pesawat.
Sehingga semua penumpang minta turun.
Nah, itu. Ada goncangan atau seperti apa, Pak?
Tidak ada goncangan, cuma dia oleng kanan kiri.
Oh, pesawat kanan kiri.